Jelang pelantikan Donald Trump sebagai presiden terpilih Amerika Serikat yang baru,
Berbagai pertanyaan dan kekhawatiran dunia tampak menyelimuti.
Berbagai tanggapan baik yang bersifat kekhawatiran dan menenangkan terhadap kemenangan Trump.
Muncul dari berbagai sudut pandang.
Hal ini menjakiti negara-negara ASEAN tak terkecuali Indonesia.
Saya mengucapkan selamat kepada Presiden terpilih.
Donald Trump, dan Indonesia siap untuk melanjutkan kerjasama yang saling menguntungkan dengan Amerika Serikat.
Hubungan kerjasama yang baik ditegaskan oleh Presiden Joko Widodo pasca kemenangan Trump pada akhir tahun lalu.
Presiden memandang siapa pun yang menjadi presiden Amerika Serikat saat ini.
Tidak akan mempengaruhi hubungan baik Indonesia dan Amerika.
Hal senada juga diungkapkan oleh Adam Mulawarman Tugio.
Dirjen Amerika dan Eropa Kementerian Luar Negeri.
Sama yang ada sejauh ini.
Kalau kita lihat Amerika merupakan mitra bisnis cukup penting juga buat Indonesia.
In terms of trade, neraca perdagangan misalnya juga cukup besar.
Walaupun di belasan angkanya, di sekitar kalau tidak salah 24 terbesar.
Tetapi juga kalau kita lihat
Negara di dunia tentu juga ini nomor yang tidak terlalu kecil begitu.
Untuk menunjukkan bagaimana pentingnya Indonesia buat Amerika.
Hubungan kerjasama yang harmonis antara Indonesia dan Amerika Serikat.
Memang sudah terjalin jauh sebelum Presiden Jokowi menjabat.
Amerika Serikat merupakan rekan dagang keempat terbesar.
Dan merupakan investor kelima terbesar bagi Indonesia.
Dengan total nilai investasi sebesar
Kerjasama ekonomi Indonesia-Amerika Serikat meliputi komoditas ekspor utama.
Di antaranya produk manufaktur, produk kelautan, makanan, komputer, dan alat elektronik.
Komoditas impor utama meliputi perlengkapan transportasi.
Produk kimia pertanian, dan makanan.
Well, I would expect that the new administration.
United States will want to see positive.

Indonesia's relations with the United States have been good.
I think the State Department relationships will continue.
tidak ada tanda tanda bahwa hubungan indonesia akan berubah
Either ASEAN or as it relates to Indonesia.

Right now, I think we anticipate a pro.
Business government, a government that wants to enhance the relationship with Indonesia.

And that's what AmCham is expecting. Vina Simanjuntak, Jakarta.